Sementara terkait kampanye dari pasangan calon.
Di mana calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno.
Sabtu pagi belusukan ke pasar tradisional Samarinda, Kalimantan Timur.
Sandiaga berjanji akan membahas keluhan para pedagang.
Mengenai harga bahan pokok pada debat kandidat cawapres nanti.
Kehadiran Sandiaga Uno mengundang perhatian pengunjung.
Dan pedagang pasar tradisional Segiri Samarinda.
Selain melayani permintaan foto bersama,
Sandiaga juga berdialog dengan para pedagang.
Mengenai tingginya harga bahan pokok dan banyaknya pemuda yang menganggur.
Sandiaga berjanji akan membawa persoalan harga bahan pokok.
Pada topik utama debat kandidat cawapres.
yang digelar di pertengahan februari dua ribu sembilan belas
2019. Ini salah satunya mengenai harga bahan pokok. Itu yang harusnya dibicarakan dalam debat karena ini yang menjadi keluhan masyarakat. Bukan masalah-masalah elit yang penuh dengan kepentingan-kepentingan, bukan kepentingan rakyat, tapi kepentingan elit.
Kita ingin benar-benar rakyat yang sekarang menderita.
Karena ekonominya terbebani menjadi topik utama dari debat kita.
Sementara itu, para pedagang berharap siapa pun nanti yang terpilih.
Menjadi presiden dan wakil presiden dapat memberi kebijakan yang lebih baik.
Terkait keberlangsungan usaha para pedagang pasar.
Kalau bagi pedagang sih sebetulnya yang diinginkan kan kesinambungan usaha ini.
Itu aja, nggak ada lain.
Mau yang jadi.
Siapa-siapa itu tetap aja.
Cuman yang bisa memberi kebijakan yang lebih bagus ya oke lah gitu lah.
Setelah belusukan ke pasar,
Sandiaga dijadwalkan melakukan diskusi dengan kaum milenial.
Dan bersilaturahmi dengan kader partai koalisi.
Yang ada di Samarinda dan Tenggarong.
David Andriawan, Samarinda.